Mama istirahat aja ya, baringan dulu ya.
Lebih tenang ya.
Aku temenin di sini.
Mama baringin dulu aja ya.
Bilik Bu Rosa sebelah mana?
Di sana, Pak, di paling ujung.
Tensi ibu agak tinggi.
Sebentar saya siapkan obatnya ya, Bu.
Mama jangan kayak gini ya.
Insya Allah semuanya baik-baik aja kok, Ma.
Kita hadapin semuanya sama-sama ya.
Mama tenang ya.
Aku pasti akan ada selalu di samping mama.
Mama saya ini ada riwayat depresi.
Boleh saya minta gelas isi air?
Baik, Pak, saya antarkan dulu ya.
Ya, makasih ya.
Mama tenang ya.
Ya.
Obatnya di mana? Di tas?
Oh iya, makasih, Sus.
Pak, ini airnya. Ya.
oh iya makasih makasih
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak.
Duduk.
Kamu istirahat aja ya.
Baringan dulu ya.
Biar lebih tenang ya.
Aku temenin di sini.
Mama baringan dulu aja ya.
Sayang, udah tenang ya kita.
Kita berdoa yang terbaik untuk opa.
Mama ya.
Semoga semuanya bakal baik-baik aja.
Bu Andin, mohon maaf sebelumnya, masih ada yang bisa saya bantu lagi?
Enggak, Miss. Terima kasih banyak ya.
Iya, sama-sama. Tidak perlu sungkan, Bu.
Kalau gitu saya pamit duluan ya.
Rena sayang, Miss balik dulu ya.
Dan omanya Reina cepat sembuh.
Ya udah, mari Mbak.
Udah makan belum?
Yaudah kalau gitu lu di sini dulu sama Rena ya.
Gue beliin makanan sama minuman dulu.
Kasian bayi lo.

Bu ada kok, Bu ada kok.
Lo tunggu di sini aja ya.
Bentar ya, Njus mau beli makanan dulu buat mama ya.
Bagaimana sekarang Pak Surya?
Masih ada sakit?
Udah mendingan, Prof.
Sekarang Pak Surya istirahat dulu di IGD kurang lebih 1 jam ya, Pak.
Lalu setelah itu saya cek kembali kondisi Pak Surya.
Apa semua sudah stabil atau belum?
Berbuat untuk melindungi Elsa. Kalian ngerti? Elsa. Elsa adalah anak kesayangan Mama.
Siapa pun yang berani membuat dia menderita.
Nasibnya seperti Roy.
Aku masih nggak percaya.
Kamu yang ngelakuin ini semua, Ma.
Aku gak percaya.
Aku gak percaya.
Allah.
Sekali lagi saya tanya kepada Anda.
Tolong jawab dengan jujur.
Saya akan jawab dengan jujur.
Jadi siapa pelaku pembunuhan terhadap saudara Roy 4 tahun yang lalu?
Saya, Pak, pelakunya.
Saya pelakunya, saya yang bertanggung jawab atas pembunuhan Roy 4 tahun lalu.
Mulai hari ini, Anda ditahan di sini sampai dengan proses penyelidikan lebih lanjut selesai.
Bapak nggak usah melakukan penyelidikan lagi, Pak.
Saya ini pelakunya, Pak.
Saya yang sudah bunuh Roy 4 tahun lalu.
Saya bertanggung jawab atas itu, Pak.
Jangan ada penyelidikan yang lain.
Bapak hukum saya.
Hukum saya, Pak, sekarang, Pak.
Hukum.
Bu Zeni dan juga Bu Aisyah, bawa Ibu Sarah ini ke sel tahanan sekarang juga.
Hukum ya, Pak, ya.
Hukum saya, Pak. Jangan ada penyelidikan yang lain lagi, Pak.
Hukum saya ya, Pak ya. Pak. Pak.
Minumannya.
Ya, makan ya.
Saya mau makan juga nggak?
Lu juga makan yang banyak.
Kasian bayi lo.
Lagi makan.
Ini sebenarnya ada apa sih, Ndin?
Om Surya bisa berbarengan gini masuk IGD.
Pokoknya ceritanya panjang.
Yaudah, yang penting sekarang.
Lo harus makan yang banyak.
Lo harus tenang.
Tenang aja, aku di sini.
Kayaknya lapar banget nih dua-duaan.
Pak Surya sudah bisa ditengok, Bu.
Makasih banyak, Sus.
Gue masuk dulu bentar ya.
Sayang, mama masuk dulu ya, ngecek opa ya.
Maaf, tapi Rena nggak bisa diajak.
Karena anak kecil nggak boleh ke dalam.
Bentar, nitip Rena ya.
Nah, mancus aja di sini.
Lanjutin makan roti mau?
Mau telepon Miss Kiki dulu ya.
Mas. Ini nggak bener kan? Kasih tahu aku ini nggak bener kan? Aku nggak percaya. Bilang.